Pimpinan Pusat Muhammadiyah menunda mengajukan uji materi Undang-Undang Pengampunan Pajak ke Mahkamah Konstitusi.
Pengurus PP Muhammadiyah ingin mendengarkan terlebih dahulu penjelasan Menteri Keuangan Sri Mulyani terkait aturan pelaksanaan teks amnesti.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Ketua Majelis Hukum dan Hak Asasi Manusia PP Muhammadiyah, Saiful Bahri mengungkapkan.
Saat rapat pleno yang digelar pada Rabu malam berlangsung, ada telepon dari pihak Sekretariat Negara.
Namun Saiful tidak menyebutkan siapa pejabat Setneg yang menelponnya.
Dalam telepon tersebut, lembaga yang mengurus dapur Istana Negara meminta waktu untuk menjelaskan.
Mengenai kebijakan amnesti pajak kepada para petinggi organisasi massa terbesar sebelum PP Muhammadiyah memperkarakannya di Mahkamah Konstitusi.
Keuangan Sri Mulyani nanti akan memberikan penjelasan.